Kita ke informasi lain, memindahkan pesawat lewat udara adalah hal yang biasa.
Tapi bagaimana memindahkan pesawat besar jenis Hercules lewat jalur darat?
Apalagi pesawat tersebut punya nilai sejarah.
Dan inilah yang dialami pesawat angkut berat pertama yang dimiliki Indonesia.
Saat menempuh perjalanan dari Bandung, Provinsi Jawa Barat.
Menuju Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tak mudah memindahkan badan pesawat Hercules berbobot 12 ton ini.
Perjalanan lewat darat dari Pangkalan Udara Sulaiman, Bandung, Jawa Barat.
Menuju Museum Pusat Dirgantara Mandala, Yogyakarta memakan waktu satu pekan.
Perjalanan dari Bandung dimulai 22 September lalu dan tiba di Yogyakarta pada 29 September.
Ukuran badan pesawat angkut berat Hercules tipe C-130B ini.
Membuat truk pembawa harus berjalan lambat.
Kecepatan maksimal yang dibolehkan hanya 30 km per jam.
Pesawat ini harus dikawal karena kadang diameter pesawat hampir memenuhi.

Dua lajur jalan yang berlawanan arah.
Tantangan membawa Hercules ini sangat besar.
Salah satunya adalah pecah ban truk seperti yang terjadi di daerah Sedayu, Bantul.
Dan ini bukanlah kejadian pertama.
Pemandangan tak biasa ini mendapat perhatian warga masyarakat.
Selama ini saya lihat pesawat lewat di atas dan lihat dari televisi aja.
Jarang lihat secara langsung gitu.
Luar biasa ukuran pesawatnya yang begitu gede.
Lewat jalan raya seperti ini.
Jarang sekali, jarang terlihat melintas di jalan raya seperti ini.
Saya kira malah pesawat dari atas turun.
Nggak taunya itu di bawah Mas Tronton.
Saya pertama kali lihat pesawat di jalan raya itu.
Segede, ayo lebih gede dari trontonnya, bisa diangkut pakai tronton.
Perjalanan ini adalah suatu sejarah.
Belum pernah sejauh ini.
Mungkin pernah kita bawa dari Lanud Husein ke Lanud Sulaiman.
Jaraknya sangat dekat, itu hanya di dalam kota Bandung.
Ini di luar kota, bahkan di luar provinsi.
Kita dari Jawa Barat ke Daerah Istimewa Yogyakarta.
Pesawat Hercules ini adalah pesawat angkut berat pertama yang dimiliki Indonesia.
Yang dibeli dari Amerika Serikat.
Pesawat yang diterbangkan seluruhnya oleh perwira TNI Angkatan Udara.
Atau yang saat itu disebut AURI.
Mendarat pertama kali di Pangkalan Udara Kemayoran pada 18 Maret 19.
Perjalanan yang melalui jarak lebih dari 13.000 mil ini.
Merupakan penerbangan terjauh yang pernah dilakukan angkatan udara suatu negara kala itu.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.
jangan lupa like share dan subscribe ya